Polisi wanita asal Indonesia Tiara Nisa Zulbaida atau akrab disapa Nisa.
Dinobatkan sebagai salah satu lulusan terbaik dari seluruh kalangan peserta didik internasional.
Yang menempuh pendidikan lanjutan di Akademi Kepolisian Turkiye.
Prosesi kelulusan ini bahkan dihadiri langsung oleh Presiden Turkiye Recep Tayyip Erdogan.
Dan para pejabat tinggi negara atas kepolisian dan duta besar negara tamu undangan.
Termasuk Duta Besar Republik Indonesia untuk Turkiye, Lalu M. Iqbal pada Kamis 26 Juli.
Nisa memulai pendidikan akademi kepolisian di Pusat Pelatihan Kepolisian Negara Republik Turkiye pada 2000.
Dan berhasil menyelesaikan pendidikannya tahun ini.
Nisa yang mewakili semua peserta didik internasional yang datang dari 16 negara.
Mendapat kesempatan pertama menyampaikan kata sambutan di hadapan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan.
Erdogan secara langsung memberikan cenderamata kelulusan kepada Nisa.
Sebagai salah satu peserta didik terbaik dan menitipkan salam untuk Presiden Joko Widodo.
Serta seluruh rakyat Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.